Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengimbau masyarakat agar tidak mudik dengan menggunakan sepeda motor.
Hal ini mengingat tingginya angka kecelakaan yang dialami pemudik sepeda motor.
Hal ini disampaikan Budi Karya Sumadi pada Minggu di kantor Jasa Marga Tol Cikampek.
Budi mengimbau agar pemudik motor bisa memanfaatkan mudik gratis yang disediakan pemerintah.
Tahun ini pemerintah menyediakan 500 bus untuk mudik gratis.
Bagi pemudik yang tetap membawa motor ke kota tujuan, bisa mengikuti mudik gratis menggunakan kapal dari Tanjung Priok ke Semarang.
Para pemudik diperbolehkan membawa motor mereka ke kapal menuju Pelabuhan Semarang.
Sehingga bagi mereka yang kampung halamannya di luar Semarang masih bisa melanjutkan perjalanan.
Selain mudik gratis dengan bus dan kapal, Menhub juga menyatakan tahun ini akan ada mudik gratis dengan moda kereta.
Kami memang dengan terpaksa.
Menghimbau saudara-saudaraku yang tercinta.
Kalau bisa nggak usah mudik naik motor.
Jangan mudik naik motor.
Karena menurut report dari kepolisian, jumlah dari pengguna sepeda motor berbanding lurus dengan kecelakaan.